Kita beralih ke berita haji.
Tiga koper dan dua tas jinjing milik jamaah haji Indonesia.
Yang tersangkut kasus dugaan kepemilikan uang senilai 5 miliar rupiah.
Diamankan petugas Bea dan Cukai Bandara Juanda.
Sementara tiga jamaah haji pemilik koper tersebut.
Masih ditahan di Bandara King Abdul Aziz, Arab Saudi.
Siti Komariah, kakak kandung Sri Wahyuni, jemaah haji yang ditahan polisi Madinah.
Tak kuasa menahan tangis setelah mendengar kabar kepulangan adiknya yang tertunda.
Tatapan kosong dan raut muka sedih tampak dari wajah mereka.
Keluarga mengaku tidak tahu menahu dari mana uang 5 miliar rupiah lebih.
Yang dibawa kedua adiknya itu berasal.
Begitu juga selama bekerja di Yayasan Bina Muhawahidin, Surabaya.
Tidak ada kecurigaan sama sekali.
Saya berharap supaya adik saya itu cepat pulang.
Iya gitu loh.
Biar cepat pulang, kasihan anaknya. Nggih, Bu. Anaknya.
Sementara itu petugas Bea dan Cukai Bandara Juanda.
Langsung terjun ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Terkait kasus dugaan kepemilikan uang senilai 5 miliar lebih.
Milik tiga jemaah haji Indonesia kloter 3.
Tiga koper dan dua tas jinjing yang lolos ke tanah air tersebut.
Kini telah diamankan petugas asrama haji.
Untuk sementara petugas Bea Cukai belum bisa memeriksanya.
Karena pemilik koper dan tas masih tertahan di Arab Saudi.
Petugas hanya memeriksa pimpinan rombongan jemaah terkait kasus ini.
Karena yang bersangkutan itu tertahan di Arab Saudi.
Karena di sana juga ada pembawaan uang, ada pemeriksaan.
Dan yang ini sudah lolos, makanya kita ada info dari sana.
Itu jamaah haji dari Gresik itu. Nah, di situ kita amankan dulu.
Diketahui tiga jemaah haji kloter 39 embarkasi Surabaya.
Ditahan pihak Bandara Prince Muhammad bin Abdul Aziz, Madinah.
Karena membawa uang tunai lebih dari 5 miliar rupiah.
Dua jemaah itu adalah Sri Wahyuni Rahayu, warga Duduk Sampean Gresik.
Dan Rohmat Kanapi Podosri, warga Dusun Betiring, Gresik.
Sementara pemilik uang, Ansarul Adim Abdullah, ikut ditangkap petugas Bandara Madinah.